Keluarga besar almarhum Nofriansyah Yosua Huta Barat mengucap syukur.
Ketika mendengar majelis hakim memvonis mantan Kepala Divisi Propam Mabes Polri, Ferdy Sambo, dengan hukuman mati.
Hal ini terlihat ketika keluarga Yosua menonton sidang dari televisi.
Di rumah mereka di Desa Sukamakmur, Sungai Bahar Muaro Jambi, Senin siang.
Paman, tante maupun kerabat keluarga mendiang Yosua mengaku.
Keputusan hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sudah sesuai dengan harapan mereka.
Salah seorang tante Yosua, Roslin Simanjuntak, bahkan menangis ketika mendengar vonis hakim.
Bu Roslin, apa ungkapan yang Bu sampaikan?
Ini Tante Luar biasa Tuhan kami, luar biasa.
Doa kami didengarkan Tuhan.
Akhirnya tercapai cita-cita keluarga.
Apa yang kami harapkan.
Selama ini udah 7 bulan kami 7 bulan kami menanti.
Terima kasih Tuhan.
Dengarkan doa kami.
Melalui handphone kekasih mendiang Yosua Vera Simanjuntak yang berada di Kabupaten Merangin, Jambi.
Juga mengucap syukur karena hakim telah memvonis hukuman mati Ferdy Sambo.
Ya, kami dari pihak keluarga, terlebih saya kekasih korban, saya mohon.
Saya minta apa namanya, mengucapkan terima kasih.
Akhirnya hakim yang mulia adalah wakil Tuhan yang sangat-sangat mulia gitu.
Bisa melihat pakai hati nurani.
Sejak pagi, keluarga almarhum Yosua mengikuti sidang kasus pembunuhan berencana yang dilakukan Ferdy Sambo.
Bagi keluarga, vonis mati telah memberi rasa keadilan bagi keluarga Yosua dan juga cermin tegaknya keadilan di Indonesia.
Arvan Kennedy, Sungai Bahar, Muaro Jambi.